Remaja putri berinisial DS ini harus mengalami sejumlah luka dan trauma setelah
Menjadi korban perampokan pada Sabtu petang lalu. DS yang ditemui di rumahnya pada Rabu sore.
Menuturkan perampokan terjadi Sabtu sekitar pukul 6 sore saat dirinya pulang latihan taekwondo. Saat
Menaiki angkot jurusan Kota Kamal, sang sopir membawanya berputar-putar dengan alasan menghindari
Kemacetan. Namun saat di tengah perjalanan, sang sopir merebut telepon genggam korban dan memukul.
Kepalanya. Merasa terancam, korban akhirnya nekat melompat melalui jendela saat angkot melintas di.
Jalan Tol Sedyatmo. Kini orang tua korban berharap pelaku segera ditangkap dan dihukum seberat-beratnya.
Di teleponan berkomunikasi langsung HP-nya ditarik langsung ini gitu, nggak ada suara lagi gitu, dimatiin gitu.
Mendapat laporan, polisi telah melakukan olah tempat kejadian perkara pada Selasa malam dan
Saat ini polisi sudah mengantongi ciri-ciri pelaku. Saat ini tim tetap melanjutkan penyelidikan untuk
Sesegera mungkin bisa menangkap pelaku. Untuk pelaku identitasnya sudah dikantongi tim dari keterangan saksi.
Saksi di lapangan.
Masih soal kejahatan di dalam angkot. Di Palembang, Sumatera Selatan, sopir angkot berinisial RA ditangkap.
Setelah 2 bulan lalu merampok penumpangnya sendiri. Dari keterangan Kasat Reskrim Polrestabes.
Palembang Kompol Triwahyudi pada Rabu sore, pelaku sebagai sopir angkot berperan membawa
Korbannya ke tempat sepi. Selanjutnya, rekan pelaku yang berjumlah 3 orang menodong senjata tajam.
Peran dia memang pada saat kejadian itu dia supirnya ya, angkot, supir angkot. Kalau mobil.
Sudah kita amankan juga untuk BB mobil. Mereka si Randy ini yang justru mungkin yang idenya lah.
Masih ngide-ngidein untuk melakukan kejahatan tersebut. Pelaku akan dikenai pasal 368 ayat 1.
KUHP mengenai ancaman dengan kekerasan untuk menguasai barang korban yang hukumannya maksimal
Tahun penjara. Tim Liputan.